7 September 17 tahun yang lalu, aktivis HAM Munir Said Talib meninggal dunia dalam penerbangan dari Jakarta ke Amsterdam.
Ia dihabisi diracun menggunakan arsenik.
Tahun berlalu kasusnya masih gelap, otak pembunuhnya belum juga terungkap.
Tersisa 1 tahun sebelum kasusnya secara pidana dianggap kadaluarsa.
Bagaimana upaya keluarga dan juga para aktivis mencari keadilan di waktu yang tersisa?
Apakah masih ada peluang kasus ini kemudian bisa dibuka, dibongkar selebar-lebarnya?
Mari kita akan coba diskusikan pada malam hari ini, 17 tahun mencari keadilan untuk Munir, bersama dengan tiga narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.
Saya akan sapa ada Bang Usman Hamid, Direktur Eksekutif Amnesty International Indonesia.
Pak Ahmad Taufan Damani, Ketua Komnas HAM.
Ada Bang Habibur Rahman, anggota Komisi 3 dari fraksi Partai Gerindra.
Selamat malam Bang Usman, Pak Taufan, Bang Habibur Rahman, apa kabar?
Selamat baik. Selamat malam, balik.
Baik, selamat malam semuanya. Saya langsung ke Bang Usman Hamid.
Bang Usman, 17 tahun sudah berlalu, apa yang ingin Anda komentari dari perjalanan kasus Munir sampai dengan hari ini sudah memasuki masa 17 tahun?
Artinya tersisa satu tahun sebelum ini bisa dinyatakan kadaluarsa.
Baik, Bang Usman bisa mendengar suara saya?
Baik, Bang Usman, apa yang ingin Anda komentari dari 17 tahun sudah kasus Munir berlalu dan satu tahun lagi jelang ini secara pidana akan dianggap kadaluarsa?
Saya tidak sependapat dengan pandangan hukum yang demikian.
Karena pandangan hukum itu hanya melihat peristiwa.
Pembunuhan Munir dari sudut pandang tindak pidana biasa.
Kalau kita lihat peristiwa pembunuhan itu secara lebih teliti, maka itu adalah kejahatan yang luar biasa.
Bahkan bisa dikategorikan sebagai pembunuhan luar proses peradilan yang dilakukan oleh negara.
Atau di tingkat tertentu ia bisa diletakkan dalam sudut pandang kejahatan lawan kemanusiaan.
Khususnya dalam bentuk tindakan pembunuhan yang ada di dalam kejahatan itu.
Nah, dengan ditetapkan sebagai kejahatan luar biasa, maka azas kadaluarsa itu tidak dapat diberlakukan.
Kejahatan luar biasa tidak mengenal daluarsa.
Sampai kapan pun kewajiban negara untuk menuntut para pelakunya tidak akan bisa dihapuskan. Demikian.
Itu juga menjadi salah satu alasan teman-teman para aktivis menginginkan atau mendesak agar kasus kematian Munir ini dikategorikan sebagai pelanggaran HAM berat.
Ya, betul sekali. Tentu saja harus dilakukan satu penyelidikan yang serius.
Kumpulan fakta-fakta laporan yang serius, pemeriksaan para saksi, para pejabat atau mantan pejabat di kalangan direksi maskapai negara ketika itu.
Dan juga di lingkungan Badan Intelijen Negara yang saya duga sudah pensiun.
Dan perlu diketahui bahwa ada begitu banyak bukti yang belum terungkap di dalam peristiwa itu.
Dan itu yang sebenarnya kita harapkan bisa dimulai kembali proses investigasi oleh pihak kepolisian.
Dari baru mencari katakanlah bukti bukti tambahan untuk mengejar orang yang paling bertanggung jawab.
Atau konseptor balik pembunuhan ini.
Polri masih punya pekerjaan rumah untuk mengajukan kepada kejaksaan bukti baru sehingga perkara ini bisa dibuka kembali di Mahkamah Agung melalui peninjauan kembali.
Komnas HAM juga demikian.
Komnas HAM memiliki wewenang, tugas, dan fungsi yang bisa ikut memecahkan kebekuan hukum di dalam perkara pembunuhan terhadap Munir. Oke.
Masih ada peluang, Bang Usman, untuk kasus ini akan kembali dilanjutkan penyelidikannya meskipun sudah ada nama yang divonis, bahkan satu di antaranya juga sudah meninggal dunia.
Anda melihat masih ada peluang untuk itu terbuka lagi?
Seandainya ada kemauan politik, ada keberanian politik dari presiden, maka perkara ini bisa dibuka kembali.
Pertama, Presiden dapat memerintahkan Jaksa Agung untuk mengajukan upaya.
Hukum luar biasa yang bernama peninjauan kembali dengan menghadirkan novum atau keadaan baru atau bukti baru ke Mahkamah Agung.
Pengalaman peninjauan kembali yang diajukan oleh kejaksaan pernah terjadi dalam perkara Polikarpus dan menghasilkan putusan yang lebih baik ketika itu.
Tentu sebagai seorang yang telah meninggal, Polikarpus tidak dapat dimintai pertanggungjawaban pidana individunya.
Yang dimintai pertanggungjawaban individunya adalah orang yang bertanggung jawab dalam mengendalikan atau memerintahkan Polikarpus.
Atau mengatur, membantu, atau ikut terlibat di dalam persiapan perencanaan terhadap pelaksanaan eksekusi pembunuhan terhadap Munir.
Peluang lainnya, Presiden membentuk tim investigasi yang independen sesuai rekomendasi pertama.
Dari pencari fakta atau presiden bekerja sama dengan ahli ahli hukum internasional.
Termasuk juga tim pencari fakta yang lebih independen dengan melibatkan institusi internasional.
Sebagaimana yang pernah direkomendasikan oleh pencari fakta gabungan antara Komisi 3, Komisi 1 DPR RI ketika itu.
Dan rekomendasi itu telah diterima oleh Dewan Perwakilan Rakyat di tingkat pleno.
Namun tidak ada yang menyuarakan itu di dalam DPR saat ini.
Saya tentu sangat menginginkan agar orang-orang seperti Habibur Rahman bisa menyuarakan kembali rekomendasi-rekomendasi Dewan.
Terkait dengan kasus pembunuhan terhadap Munir.
Peluang lainnya tentu Komnas HAM dengan kemauan itu, ada keberanian itu untuk mengambil tanggung jawab.
Pasti tidak mudah.
Memeriksa kembali perkara ini, mengumpulkan kembali bukti-bukti dalam perkara ini.
Tetapi seandainya Komnas HAM mau ambil keputusan tersebut,
Saya kira jalan selalu terbuka.
Libatkan para ahli, libatkan ahli forensik, ahli racun, ahli hukum.
Atau ahli-ahli yang bisa dituangkan di dalam kelembagaan ad hoc.
Atau tim penyelidik ad hoc yang memang merupakan wewenang.
Dari institusi nasabah.
Baik, saya sebelum ke Pak Taufan, saya ke Bang Habibur Rahman dulu.
Bagaimana Bang Habibur Rahman tadi?
Ada harapan dari yang tadi disampaikan oleh Bang Usman bahwa DPR bisa ambil bagian.
Ikut menyuarakan pandangan Anda seperti apa dalam perjalanan kasus Munir ini, Bang Habibur Rahman?
Ya, saya pikir kalau soal menyuarakan selalu ada ya yang di DPR ya, teman-teman.
Ada saya pernah ikuti langsung Pak Taufik Basari dan lain sebagainya.
Cuma memang dalam situasi seperti ini kan kita nggak pegang kendali.
Lebih ke soal pengawasan saja.
Nah, dalam setiap raker beberapa kali juga ditanyakan ke Jaksa Agung.
Tapi kita juga kan nggak punya unsur pemaksa.
Jaksa Agung mesti apa, Komnas HAM mesti apa.
Secara prinsip kita sangat sepakat bahwa tentu kita ingin siapa pun yang terlibat.
Yang memberi perintah, ya, yang menyuruh.
Itu kan secara logis kan mestinya ada, tetapi belum terungkap.
Hanya mentok di Pak almarhum Polikarpus.
Ya tentu kita ingin terungkap.
Ya, secara prinsip kita sangat sepakat.
Cuma secara teknis.
Saya pikir itu bolanya ada di teman-teman.
Terutama bisa saja Komnas HAM.
Ya kan, mengambil inisiatif melakukan.
Apa ya sesuai dengan kewenangannya.
Nggak hanya rekomendasi, kalau kita baca di undang-undang ya.
39, kewenangan Komnas HAM itu kan besar sekali.
Inisiatifnya seperti apa di Komnas HAM?
Kita akan tunggu seperti ini.
Kita akan tunggu dari Komnas HAM ya. Apa namanya?
Ya sesuai dengan kewenangan teman-teman yang memang bisa mengeksekusi langsung.
Persoalan seperti ini.
Mohon maaf ya, ini bukan soal political will-nya Pak Presiden yang kita tunggu.
Sebetulnya political will teman-teman Komnas HAM sendiri seperti apa?
Dalam masalah ini seperti apa?
Itu ya kita.
oke tapi kalau political will nya presiden itu seperti apa
Oke, tapi kalau political will-nya.
Presiden Jokowi itu bagaimana?
Itu kan yang juga ditagih Bang Habibur Rahman. Ini komitmen.
Itu yang justru akan membuat rumit masalah ini.
Saya terus terang.
Kalau semua masalah dikaitkan dengan politik ya.
Kalau jelas-jelas pakai istilah political will.
Yang ada nanti menjadi beban juga bagi pemerintah.
Seolah-olah semua hanya maunya Pak Jokowi seperti ini.
Padahal dalam masalah hukum tidak seperti itu.
Itu bertabrakan dengan logika.
itu adalah pendegakan hukum
Penegakan hukum itu kan penegak hukum lah yang harus punya will.
Harus punya keinginan.
Dan dalam konteks HAM, Komnas HAM itu penegak hukum.
Jadi jangan kita menegakkan hukum dengan kekuasaan, saya pikir.
Tetapi dengan instrumen hukum yang ada.
Oke, Bang Usman ada tanggapan?
Saya kira saya juga tidak menganggap semua masalah hukum dibawa ke presiden.
Ada banyak pencurian tiap hari.
Ada banyak tindakan kriminal di jalan tiap hari.

ada banyak tindakan kriminal di jalan tiap hari

Kenapa presiden menjadi penting?
Karena presiden terdahulu pernah membentuk tim pencari fakta.
Yang membentuk presiden, bukan personal dari presiden.
Sehingga rekomendasi-rekomendasi yang ada di dalam keputusan presiden terdahulu.
Itu juga mengikat kelembagaan presiden.
Yang kedua, perkara pembunuhan ini bukan perkara pembunuhan di tengah jalan terjadi perkelahian.
Bukan juga tindakan pembunuhan yang jadi karena balas dendam.
Melainkan tindakan pembunuhan yang melibatkan maskapai penerbangan negara.
Bahkan Presiden Direktur Garuda ketika itu juga memberikan pengakuan.
Bahwa ada perintah atau ada permintaan dari Badan Intelijen Negara.
Untuk memasukkan misalnya Polikarpus sehingga memungkinkan dia melakukan pembunuhan itu.
Ada juga hubungan-hubungan surat lainnya yang memperlihatkan bahwa pembunuhan ini bukan.
Pembunuhan kriminal biasa yang kita temukan setiap hari di koran-koran ibu kota.
Melainkan satu pembunuhan yang melibatkan penyalahgunaan kekuasaan.
Dan kalau kita lihat ketika proses penyelidikan awal berlangsung,
Termasuk tim pencari fakta yang dibentuk secara gabungan oleh DPR ketika itu.
Itu memperlihatkan karakteristik.
Perkara ini tidak cukup diselesaikan ke dalam aparat hukum.
Kalau Anda hanya menyerahkan masalah ini.
Ke aparat hukum ketika itu, tidak akan ada yang terungkap.
Anda harus ingat bahwa pembunuhan ini terjadi tanggal 7 September.
Dan tidak ada apa pun yang dilakukan atau dihasilkan dari aparat hukum hingga bulan Oktober.
Bulan Desember, tim pencari fakta baru mulai bekerja Januari 2000.
Dan setelah proses tim pencari fakta berjalan pun terlihat sekali.
Kinerja kepolisian sangat lamban ketika itu.
Dan ketika ditemui secara satu persatu,
Beberapa atau sebagian menceritakan kendala politik.
Kendala politik itu adalah resistensi atau keengganan.
Ketidakmauan dari Badan Intelijen Negara, pimpinan Badan Intelijen Negara ketika itu.
Termasuk juga risiko risiko keamanan dan keselamatan petugas kepolisian.
Mereka menerima teror, mereka menerima intimidasi.
Bahkan hakim yang ketika itu juga bertugas itu dikawal dengan sejumlah 40 orang anggota BRIMOB.
Jaksanya diteror, saksinya diteror, keluarga korbannya diteror, aktivisnya diteror.
Pengadilan itu penuh dengan preman-preman yang dikerahkan.
Dengan teriakan-teriakan nasionalis yang sempit. Bahkan beberapa merupakan anggota aparat keamanan.
Jadi dalam atmosfer peradilan yang demikian,
Tidak mungkin proses ini semata mata diletakkan sebagai proses hukum pidana biasa.
Jadi saya kira itu ada pandangan yang naif.
Bacalah laporan tim pencari fakta yang dibentuk oleh DPR sendiri.
Dan di situ lihat jelas dimensi perkara ini tidak cukup diselesaikan misalnya ke tingkat polsek atau ke tingkat polres.
Bahkan di tingkat Mabes Polri tidak mudah.
Kecuali kita memiliki anggota-anggota kepolisian yang memang memiliki keberanian ketika itu.
Dan saya melihat itu sebagian memiliki keberanian.
Tetapi arah kebijakannya itu perlu datang dari presiden.
Dan itu sebabnya kita bisa membedakan arah kebijakan presiden dari presiden.
Dengan melihat apa yang dilakukannya untuk mendorong proses pengungkapan kasus-kasus yang menyorot perhatian publik.
Oke, Bang Habibur Rahman, sedikit Anda mungkin bisa menanggapi apa yang tadi disampaikan oleh Bang Usman. Ya, saya pikir
Ya, kita pasti capek aja kalau sekedar berharap political will yang semakin lama semakin sumir.
Sejak kasus ini bergulir itu di awal-awal pemerintahan Pak SBY.
Pak SBY 10 tahun berkuasa juga nggak berani, nggak ada juga kalau disebut-sebut political will kan.
Maksimal mendorong sampai ke aktor-aktor di belakangnya Polikarpus.
Penegak hukum kan punya kewenangan juga.
Teman-teman kayak Pak Topan, ya, teman-teman yang di Komnas HAM, itu memang punya kewenangan.
Tanpa adanya direction, tanpa adanya perintah by power dari Pak Presiden.
Jadi semakin kita ya pelajaran dari 10 tahun Pak SBY berkuasa.
Semakin kita mendudukan persoalan ini, mengharapkan adanya political will dari leader, dari presiden.
Ini udah mau 10 tahun juga Pak Jokowi. Semakin kita pakai skenario itu, menurut saya semakin sulit.
Masalahnya apa pun, apakah pelanggaran hukum biasa, apakah pelanggaran HAM, apakah pelanggaran HAM berat.
Itu persoalan hukum.
Pasti itu kan tetap saja persoalan hukum.
Kalau instrumen itu kita dorong untuk maksimal bekerja sesuai dengan fungsinya, tentu tetap saja bisa berjalan.
Jadi hampir 20 tahun ya.
10 tahun Pak SBY, mau 10 tahun Pak Jokowi.
Kalau kita hanya berharap soal political will dari presiden, saya pikir semakin lama semakin berat masalah.
Oke, jadi menurut Anda bagaimana mendudukan kasus ini?
Ya tinggal saja teman-teman yang memiliki kewenangan. Saya
Kita tadi sudah bilang sejak awal kan, Komnas HAM punya kewenangan apa, laksanakan saja.
Baik, saya akan ke Komnas HAM tapi kita harus jeda.
Saya juga akan tanya ke Pak Taufan bagaimana sikap Komnas HAM terkait ini karena juga muncul keinginan atau.
Desakan agar kasus pembunuhan Munir ini kemudian dimasukkan sebagai kategori pelanggaran HAM berat.
Seperti apa sikap Anda? Kita akan break, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Saya langsung ke Pak Ahmad Taufan Damanik, Ketua Komnas HAM.
Silakan Pak Taufan, apa yang ingin Anda sampaikan terkait dengan yang tadi sudah kita bahas sejak awal? Silakan.
Ya, pertama mungkin saya ingin klarifikasi ya.
Tidak benar itu bahwa ada kubu-kubuan di Komnas HAM yang setuju HAM berat, ada yang nggak setuju HAM berat.
Karena pembahasannya belum sampai tingkat itu. Begitu.
Jadi saya kasih kronologinya.
Teman-teman Kasum ini ya, tantangan saudara Usman dan Suciwati waktu tantangan.
Itu minta dua hal. Pertama, menetapkan kasus ini sebagai pelanggaran HAM yang berat.
Yang kedua, meminta pada Komnas HAM.
Saudara Munir, almarhum Munir ini.
Kemudian kita bentuk tim.
menggunakan undang undang tiga puluh sembilan
Kita lihat sebagai bagian dari.
Kita perlu mengkaji ya apa dasar.
Kadaluarsanya kan nggak bisa dijadikan alasan.
Ada dasar hukum untuk mengatakan ini.
Karena kita juga sebetulnya kan.
Bung Usman juga bisa jelaskan.
Kenapa dulu waktu TPF bekerja,
Tidak menyebut ini sebagai crimes against humanity kan?
Ini kan juga satu hal.
Yang kita perlu kaji secara hukum.
Supaya apa? Supaya ketika kita memutuskan.
Sebagai lembaga negara, Komnas HAM itu.
Tidak sembarangan membuat keputusan.
Karena dia akan menjadi satu.
Hak asasi internasional kita.
Jadi kita nggak boleh.
Sembarangan buat itu, kita bentuk tim pengkajian.
Nah, dari tim pengkajian itu.
Termasuk mengundang juga pihak pihak.
Luar ya, ahli dan macam macam.
Dalam tim itu ada dua.
Rekomendasinya? Yang pertama,
Meminta kepada Komnas HAM.
Untuk segera menyurati presiden.
Agar memerintahkan Kapolri.
Dan penegak hukum lain menindaklanjuti.
Proses penyelidikan dan penyidikan.
Terhadap kasus Munir karena aktor intelektualnya.
Misalnya itu belum.
Terjangkau. Itu yang pertama permintaannya.
Sudah kita penuhi, kita bikin surat itu.
Saya segera menandatangani.
Surat yang dikonsep oleh tim, kemudian.
Saya kirim kepada Presiden.
Sampai hari ini belum ada jawabannya gitu.
Jadi ada benarnya juga sebetulnya.
Apa yang dikatakan oleh.
Bung Habibur Rahman kadang-kadang.
Responnya seperti itu.
Political will kalau kita bicara.
Rekomendasi dari tim ini.
Yang juga ada tadi saya katakan pihak luar.
Dan macam macam orangnya gitu.
Menggunakan Undang-Undang 26.
Supaya melakukan penyelidikan kembali ya, melakukan penyelidikan.
Yang kemudian dari situ baru mungkin.
Kita menetapkan apakah ini pelanggaran HAM berat atau.
Jadi kita masuk di
Kasih rekomendasi yang kedua itu.
Untuk mempertimbangkan menggunakan.
Nah, kalau kita misalnya
memutuskan undang undang dua puluh enam
Itu kan baru akan memulai penyelidikan.
Tahap awalnya kita memberitahukan kepada penyidik.
Dalam hal ini Jaksa Agung dulu.
Bahwa kita mau melakukan penyidikan.
Sampai akhir kalau kita nanti selesai.
Kemudian berkesimpulan ini pelanggaran HAM berat.
Barulah di situ dikatakan kita.
Ini HAM berat kan begitu.
Nah, tahapannya masih di situ.
Jadi tahap masih mencari satu.
Argumen hukum yang kuat gitu.
Jangan nanti setelah kita putuskan.
Pertanyaan yang demikian rupa.
Katakanlah sebagai lembaga negara.
Itu tidak elok membuat satu keputusan.
Yang argumentasi hukumnya kurang kuat.
Saya tadi dalam paripurna tadi siang tadi.
Saya termasuk yang paling.
Saya belum mengatakan saya setuju atau tidak setuju.
Saya ingin diyakinkan oleh argumentasi hukum.
Beri argumentasi hukum yang kuat itu gitu.
Nah, dari diskusi itu tadi.
Akhirnya ada keputusan.
Untuk sementara kita gunakan lagi.
Tapi bukan di pengkajian.
Tetapi di pemantauan.
Jadi dia berpindah kepada pemantauan dan pendidikan.
Itu diketuai oleh saudara BK tadi kita tunjuk.
Bersama Khairul Anam dan Sandrayati.
Yang sebelumnya di tim pengkajian.
Dia yang pimpin itu.
Nah, nanti dari situ kita akan lihat lagi gitu.
Karena kalau kita baca undang-undang ini jelas.
Indikasi yang kuat.
Memang ada pelanggaran HAM berat.
baru kemudian kita masuk undang undang dua puluh enam
Kasus Paniai misalnya Papua.
Itu dimulai oleh Komnas HAM dengan Undang-Undang 39 dulu.
Kemudian setelah menemukan beberapa indikasi awal yang kita anggap.
Ini meyakinkan kita untuk naik ke Undang-Undang 26.
Barulah kita menggunakan Undang-Undang 26.
Itu pun wewenang Komnas HAM hanya penyelidikan.
Ada 12 berkas perkara sekarang yang sudah diselesaikan oleh Komnas HAM.
Di antaranya kasus Mei misalnya.

Sampai sekarang kan masih mentok itu di Jaksa Agung misalnya.
Masih dipulangkan.
Jadi Pak Tovan, sampai saat ini Komnas HAM belum bisa mengambil
Sikap soal apakah bisa memutuskan ini pelanggaran HAM berat atau tidak.
Dan Anda menegaskan kembali bahwa tidak ada perbedaan pendapat.
Di antara komisioner Komnas HAM.
Yang ada justru kita mau saling berdiskusi, berdebat untuk memperdalam.
Apa argumentasi kita?
Kalau kita sekarang ingin misalnya melakukan tahapan yang berikutnya.
Katakanlah kalau kita mau loncat pada menaik kepada Undang-Undang 2.
Apa argumentasi hukumnya?
Karena juga banyak perdebatan.
Sebagai contoh ya.
Ada pakar hukum yang mengatakan bahwa kalau sesuatu perkara.
Mau disebut sebagai crime against humanity.
Dia harus ada aspek meluas.
Satu orang nggak cukup kalau korbannya.
Perdebatan itu ada.
Dan kita ingin dengarkan pakar-pakar itu bicara itu gitu.
Juga dari aspek aspek yang lain.
Pendapat pendapat ahli itu kita dengarkan semua.
Termasuk pendapat ahli yang menurut kita sangat kredibel.
Yang sudah punya pengalaman di internasional ketika menangani pelanggaran HAM yang berat.
Jadi sampai segitu kita lakukan.
Tapi tentu sekali lagi kita ingin katakan.
Komnas HAM sebagai lembaga negara nggak boleh membuat keputusan.
Yang kemudian nanti argumentasi hukumnya nggak kuat.
Gitu. Kurang lebih begitu.
Jadi dia harus didasarkan satu keyakinan.
Berdasarkan argumentasi hukum yang kuat.
Ya kalau bukti-bukti betul.
Itu nanti kan sudah ada.
Bukti-bukti yang sekarang ini sudah banyak.
Kemudian kalau mau dilengkapi seperti kata Bung Usman tadi.
Ya nanti setelah kita menggunakan Undang 226 baru kita melengkapi bukti.
Tapi kan argumentasi hukumnya harus kita bangun dulu.
Sehingga kita yakin bahwa oke, ini sekarang kita masuk pada tahapan berikutnya.
Langkah pro justisia.
Karena kita melihat ada indikasi pelanggaran HAM yang berat.
Baik, saya akan
Setelah itu kita buat penyelidikan.
Kalau nanti kesimpulannya adalah pelanggaran HAM yang berat.
Barulah di situ kita bicara kesimpulan kita ini hamburan.
Jadi nggak bisa ujuk ujuk tiba tiba Komnas HAM memutuskan dalam satu paripurna.
Ini pelanggaran HAM yang berat atau bukan.
Kita belum pernah melakukan penyelidikan dengan Undang-Undang 26.
Butuh berapa lama waktu untuk bisa ada pada kesimpulan tadi itu?
Ya nggak bisa kita tetapkan seperti itu.
Kami terus terang aja.
Saya kebetulan wakil ketua timnya untuk kasus Bener Meriah Aceh itu.
Udah hampir 2 tahun, Mas.
Karena tidak mudah mendatangkan saksi-saksi.
Minta bukti-bukti dan macam-macam.
bukan cuma masalah yang harus kita kumpulkan
Untuk mengkonstruksi satu perkara bahwa ini memang ada satu tindak crimes against humanity.
Sebagaimana yang kami dapatkan semula, konstruksikan semula.
Bahwa ini ada kelompok tertentu, misalnya laskar tertentu dengan satu unit TNI Polri.
Dan di sana lagi ada kelompok Aceh Merdeka misalnya.
Itu kan tidak mudah.
Semua orang harus dikumpulkan.
Ada hampir 200 orang yang harus kami periksa sebagai saksi.
Begitu banyak bukti-bukti yang harus dikumpulkan.
Korban-korban dan macam-macam.
Kemudian juga secara teknis misalnya juga kami menemukan kesulitan kesulitan karena ada barang bukti yang sudah tidak bisa ditemukan lagi.
Baik, saya ke Bang Usman.
Tidak bisa dipastikan.
Bang Usman, ada tanggapan soal apalagi yang tadi ditekankan tadi soal dasar hukum yang bisa dijadikan argumentasi yang kuat?
Ya, yang kita perlukan bukan argumen secara hukum.
Tetapi memulai penyelidikan, mengumpulkan bukti-bukti permulaan, memanggil saksi, mendatangi lokasi, memeriksa surat.
Kalau seandainya permulaan itu tidak ditemukan, ya tidak perlu ada keputusan untuk menyimpulkan apa yang diharapkan.
Tetapi sebelum proses itu semua dilakukan, kita juga secara prematur mengatakan itu mustahil.
Sehingga seperti berputar-putar pada argumen hukum.
Yang kedua, kalau ditanya kenapa tim pencari fakta ketika itu tidak menggunakan perspektif kejahatan terhadap kemanusiaan?
Karena setiap tim pencari fakta, baik itu yang dibentuk dalam konteks Konvensi Jenewa atau konteks Dewan HAM PBB untuk Myanmar dan untuk Timor Timur,
Itu mengambil langkah dan.

Tim pencari fakta dibentuk oleh presiden bukan dengan mandat seperti yang dikatakan demikian.
Tetapi ketika itu, bahkan tim pencari fakta sudah melibatkan pimpinan Komnas HAM, Abdul Hakim Garuda Nusantara.
Justru pimpinan Komnas HAM ketika itu menolak. Nah, jadi kalau dikatakan
Kenapa tim pencari fakta tidak menggunakan kerangka kejahatan manusia?
Karena mandatnya bukan untuk itu.
Jadi mandat itu ada pada Komnas HAM.
Komnas HAM itu adalah lembaga yang memiliki wewenang tunggal untuk memeriksa peristiwa-peristiwa yang berdasarkan sifat dan lingkup patut diduga sebagai pelanggaran hak asasi manusia yang berat.
Dan itu semua hukum acaranya.
Ditentukan baik itu dalam pasal 18, 19, 20 Undang-Undang Pengadilan HAM maupun dalam hukum acara pidana yang dirujuk oleh pasal 10 dari Undang-Undang Pengadilan Hak Asasi Manusia.
Jadi saya kira kita bukan sedang memaksa atau membuat Komnas HAM ujuk-ujuk mengambil kesimpulan hari ini, memberi tafsir atau memberi interpretasi atas kasus itu. Tidak.
Kita mendesak dan kita tidak mengharap.
Untuk dilakukannya sebuah penyelidikan pro justisia sehingga bisa lebih jelas apakah bukti permulaan itu bisa diperoleh.
Kalau kita mengatakan itu kendalanya pada argumentasi hukum, sementara proses penyelidikannya belum dimulai, saya kira itu keliru.
Jadi kumpulkan dulu bukti-bukti itu, baru kemudian kita mengambil kesimpulan.
Saya kira ada banyak standar yang berubah.
Konteks Komnas HAM ini saya harus katakan.
Seolah-olah penyelidikan Komnas HAM itu berjenjang dimulai dari Undang-Undang 39 tahun 99 tentang hak asasi manusia, yaitu penyelidikan dalam kerangka pemantauan, baru kemudian bisa dinaikkan ke dalam status penyelidikan pro justisia.
Tidak ada ketentuan di dalam kedua undang-undang, baik undang-undang HAM maupun pengadilan HAM.
Yang mengatur tentang jenjang itu.
Bahkan dalam periode periode yang lalu, sebenarnya standar penempatan dua undang-undang itu seolah secara arti saling berjenjang itu baru dimulai pada kepemimpinan Abdul Hakim Garuda Nusantara.
Dalam kepemimpinan sebelumnya, Joko Sugianto di bawah kesekjenan Asmara Nababan, tidak ada keputusan yang demikian.

Itu kalau harus saya.
Kan itu seperti memperlambat ya, kebutuhan keluarga korban di dalam menginginkan terlihatnya proses hukum atau proses adilan melalui penyidikan di Komnas HAM.
Dan kita tidak hanya mendesak Komnas HAM, kita mendesak Jaksa Agung untuk mengambil langkah hukum luar biasa, upaya hukum luar biasa melalui peninjauan kembali.
ada argumen yang mengatakan
ada argumen yang mengatakan
Ada argumen yang mengatakan peninjauan kembali bisa dilakukan karena misalnya terhadap perkara Muhdi Pranjono, karena yang bersangkutan vonis bebas murni.
Bebas murni atau tidak bebas murni pernah kami eksaminasi dengan jumlah ahli yang ketika itu bahkan dilakukan eksaminasinya di Komnas HAM.
Salah satu anggota ahli yang dilibatkan adalah Rudi Rizky.
Kesimpulan dari tim eksaminasi tersebut menyimpulkan bahwa peristiwa pembunuhan Munir.
kesimpulan dari tim eksaminasi tersebut menyimpulkan bahwa peristiwa pembunuhan mulia

Kira kalau kemauan itu ada, maka penyelidikan itu bisa dimulai.
Dan tentu saya tidak mengatakan bahwa Komnas HAM menolak penyelidikan tersebut.
Saya juga tidak menyebut-nyebut seolah-olah ada perkubuan di Komnas HAM.
Saya kira diskusi kita tidak menyebut nyebut itu sejak awal.
Jadi kalau memang ada kemauan politik dari presiden.
Jaksa Agung, dari Kapolri, atau dari Komnas HAM.
Maka perkara ini tidak akan berhenti begini saja.
Oke, baik. Saya ke Pak Taufan lagi sebelum saya nanti ke Bang Habibur Rahman.
Yang tadi juga sempat disampaikan oleh Bang Habibur Rahman ini Pak.
Soal bola kasus Munir ini juga ada di tangan Komnas HAM.
Silahkan Anda boleh menanggapi, Pak Taufan.
Saya setuju. Maka saya katakan tadi kan, ada tiga permintaan.
Sebetulnya dari kasus meningkat dua.
Kemudian tim yang dibentuk oleh Komnas HAM dengan melibatkan pihak luar itu.
Nah, bahkan satu lagi, prominent human rights defender.
Sudah, tadi Komisioner Komnas HAM dalam paripurna memutuskan.
Tanggal 7 September adalah hari perlindungan pejuang hak asasi manusia.
Jadi yang itu sebenarnya nggak diminta oleh tim Kasum. Itu mintanya yang.
Yang memintakan itu adalah teman teman dari, bukan, itu dari inisiatif Komnas HAM.
Yang diminta oleh tim Kasum pertama menetapkan ini sebagai human apa?
Disebut sebagai prominent human rights defender.
Kami bahkan mengatakan 7 September itu hari perjuangan, hari perlindungan pejuang hak asasi manusia.
Itu dua sudah kita penuhi. Satu lagi, kami juga tidak bilang kami mandek.
Tidak juga mengatakan bahwa harus 39 dulu baru 26, tidak begitu.
Tapi kita memilih pada kasus ini, kita bentuk tim pengkajian, dikaji.
Ya, dari situ kemudian kita bilang, oke, sekarang kita masukkan pemantauan.
Pemantauan tentu akan memanggil saksi setelah ini, akan memeriksa dan macam-macam.
Undang-Undang 39 memberikan mandat pada Komnas HAM untuk melakukan itu.
Tapi memang belum masuk ke Undang-Undang 26. Kalau nanti Undang-Undang 26, dia tentu akan berbeda lagi. Gitu.
Nah, sekarang permintaan dari banyak orang kan tiba-tiba kita ditanyain ini.
Katanya hari ini akan memutuskan ini HAM berat apa tidak. Ya nggak bisa.
Oh, penyelidikannya belum dilakukan, baru diputuskan akan melakukan penyelidikan.
Jadi dia tidak bisa, tadi saya katakan ujuk-ujuk itu, tidak bisa ujuk-ujuk.
Komnas HAM diminta mengatakan ini HAM berat atau bukan.
Tapi akan membuka penyelidikan. Penyelidikan.
Penyelidikan itulah kemudian nanti menghasilkan satu kesimpulan.
Apakah ini ada bukti permulaan yang kuat untuk disebut sebagai pelanggaran HAM berat atau tidak.
Itu pun masih dikatakan bukti permulaan yang kuat ya, bukan kita sudah judgement ini HAM berat.
itu punya undang undangnya begitu
oke itu punya undang undangnya begitu itu punya undang undangnya begitu
Nanti penyidik dari Kejaksaan Agung yang akan meneruskan lagi tahap penyidikannya.
Tadi saya katakan ada 12 perkara yang sudah dikesaksikan oleh Komnas HAM.
Itu satu kasus bisa lama prosesnya.
Sekarang yang ke-13 masih belum selesai, itu sudah 2 tahun lebih. Saya wakil ketua di situ, ketua tim itu.
Baik, Bapak-bapak, kita break terlebih dahulu ya.
Kami akan segera kembali sesaat lagi, nanti saya akan ke Bang Habibur Rahman untuk memberikan tanggapan dan sekaligus kesimpulan karena ke mana kemudian ujung dari kasus.
Untuk mengungkap kasus Munir ini, terutama untuk dalang dan juga aktor utamanya karena ini sudah 17 tahun berlalu.
Akan seperti apa? Kita akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, kita masih membahas soal 17 tahun mencari keadilan untuk Munir.
Ini segmen terakhir, sudah banyak tadi sudah kita bahas bersama dengan Bang Habibur Rahman.
Pak Taufan dan juga Bang Usman terkait upaya-upaya yang bisa dilakukan untuk bisa membongkar dalang utama dari pembunuhan Munir ini.
Saya terakhir ke masing-masing narasumber. Saya akan ke Bang Habibur Rahman terlebih dahulu.
Silakan Bang Habibur Rahman, apa yang ingin Anda sampaikan dan terkait dengan harapan yang disampaikan oleh Bang Usman dan mungkin banyak pihak para aktivis untuk segera bisa membongkar pemerintah, DPR.
Bisa ikut membongkar atau membuka dalang utama dari kasus kematian.
Munir ini? Ya, saya pikir DPR nggak bisa membongkar dalang kematian almarhum Munir ya.
Tapi kami mendorong institusi yang memiliki kewenangan untuk menjalankan tugasnya.
Jadi kita hindari ya, kita masuk ke soal teknis hukumnya.
Nggak boleh kami mengintervensi Komnas HAM.
Tapi harus ya kan.
Kami yang membongkar dan lain sebagainya.
Sekarang Komnas HAM tadi katakan sudah mulai bekerja.
Kita akan awasi, kita kawal, dan kita tunggu saja hasilnya seperti apa nanti.
Bahwa kemudian yang tadi sudah kita bahas di awal, ini tinggal 1 tahun kalau merujuk pada secara pidana akan dinyatakan kadaluarsa.
Itu bagaimana pandangan Anda, Bang Habibur Rahman?
Saya pikir itu debatable ya.
Kita banyak sekali teman-teman ahli pidana yang menyatakan.
Karena ini ada dalam delik khusus, yaitu apa namanya, dugaan pelanggaran HAM. Ya.
Oke, kalau kemudian upaya untuk mendorong sejauh mana yang bisa dilakukan oleh Komisi 3 paling tidak?
Atau Anda, Bang Habibur Rahman.
Dan juga apakah Anda setuju kalau yang tadi disampaikan di awal bahwa ini bisa dibuka penyelidikan kembali?
Mungkin dibentuk tim lagi TPF.
Lagi. Saya pikir tampin, tampin, tampin dari dulu kan sudah selesai.
Ya kan sekarang kan bola di Komnas HAM.
Ya, laksanakan saja tugas Komnas HAM.
Jadi jangan lagi-lagi ke apa namanya teman-teman seolah-olah kita nggak ngapa-ngapain.
Jadi DPR itu sebagai institusi kan sebuah kesatuan.
Dari DPR periode tahun 2005 sekian sampai sekarang itu institusi.
Apa yang sudah dilaksanakan teman-teman periode itu.
Ya tinggal dilanjutkan saja sekarang dengan teman-teman yang memiliki kewenangan di penegakan hukum.
Oke, Bang Usman, tambahan dari Anda, upaya apa lagi yang akan terus dilakukan oleh para pegiat HAM, para aktivis terkait kasus Munir ini yang sudah 17 tahun berlalu?
Kita tidak akan berhenti menyuarakan perkara ini diselesaikan.
Salah satu timbangan yang juga penting untuk dilihat secara politik adalah.
Bahwa pembunuhan ini terjadi dalam konteks sosial politik penyelenggaraan pemilu tahun 2004.
Dan partisipasi politik Munir ketika itu juga penting untuk ditelusuri hubungan-hubungannya dengan peristiwa pembunuhan itu.
Di banyak negara, pembunuhan-pembunuhan semacam ini itu dilakukan terhadap orang-orang yang dianggap berseberangan dengan pemerintah.
Atau yang tidak disukai oleh badan keamanan negara.
Nah, kita tahu orang yang kritis terhadap kebijakan-kebijakan negara di sektor keamanan.
Khususnya dalam bidang masih intelijen.
Ketika itu intelijen ingin memiliki wewenang untuk menangkap, menahan, menggeledah, membekukan rekening, membuka surat, menyadap telepon, dan seterusnya.
Benar ada paling depan menolak.
Karena dia ini membangun profesionalisme intelijen.
Bukan dengan memberikan wewenang-wewenang eksesif yang sebenarnya merupakan wewenang kepolisian sebagai penegak hukum. Oke.
Yang kedua yang juga sangat penting di dalam konteks itu adalah.
Mir juga merupakan orang yang kritis terhadap pemerintahan saat itu.
Yaitu pemerintahan Jawa.
Kritik Munir terhadap operasi militer di Papua, operasi militer di Aceh,
Dan juga berbagai pelanggaran berat itu peristiwa Tanjung Priok.
Talang Sari juga harus dilihat sebagai faktor yang memperlihatkan dimensi politik dari perkara ini.
Itu sebabnya majelis hakim di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat yang memeriksa perkara kasus.
Munir menyebut kejahatan pembunuhan Munir ini sebagai kejahatan konspirasi.
Istilah konspirasi ini digunakan oleh majelis hakim.
Demikian pula dalam amar putusan yang mencantumkan bahwa peran orang-orang seperti Polikarpus, ya,
Dan juga Presiden Garuda Indra Setiawan ketika itu tidaklah diri sendiri.
Mereka diyakini oleh hakim dalam amar putusannya bekerja untuk hak tertentu.
yang diyakini majelis hakim sebagai bagian dari operasi intelijen.
Siapa yang bertanggung jawab atas operasi intelijen itu hingga kini belum ada.
Di situlah saya kira pentingnya kita untuk mendesakkan jawab negara.
Di dalam menyelesaikan perkara.
di dalam menyelesaikan secara pemerintah sendiri
Saya kira dalam kontestasi elektoral mendatang kita tentu tidak ingin ada siapa saja.
Bisa seorang politisi, bisa seorang aktivis, bisa seorang oposisi.
Yang dibunuh untuk kepentingan dan tujuan-tujuan politik jangka pendek.
Baik, Bang Usman, terakhir ke Anda.
Bagaimana Anda melihat komitmen dari pemerintahan saat ini, Presiden Joko Widodo?
Untuk menuntaskan kasus pembunuhan Munir ini.
Ini pernah dijanjikan oleh Presiden Jokowi.
Sekarang kemudian Anda melihat setelah beberapa tahun, apakah Anda masih ada optimisme?
Kalau kita lihat dari awal, komitmen itu ada.
Kita lihat Jokowi belum menjadi presiden, itu melakukan janji untuk menyelesaikan kasus pembunuhan Munir.
Di dalam dokumen Nawacita.
Setelah menjadi presiden, dalam beberapa kali pertemuan, presiden juga menyatakan ingin menyelesaikan kasus pembunuhan terhadap Munir.
Dari segi komitmen itu ada.
Dari wewenang, saya kira juga tidak perlu diragukan lagi bahwa presiden memiliki kewenangan yang besar.
Untuk menggerakkan institusi hukum di bawah otoritas.
Jaksa dan juga Kapolri.
Untuk memastikan masyarakat mendapatkan keadilan dalam pembunuhan terhadap Munir.
Masalahnya adalah pada mau.
Kita tahu bahwa lawan politik ini juga mensyaratkan keberanian politik untuk mengambil resiko.
Risiko dalam arti bahwa pemerintah mungkin akan mendapat tantangan dari orang-orang yang tidak suka apabila perkara ini ya dibuka.
Pengalaman Presiden Abdurrahman Wahid itu menjadi contoh.
Betapa orang-orang terlibat dalam kejahatan kemanusiaan tidak berdiam diri ketika proses hukum itu berjalan.
Tidak akan berdiam diri untuk tidak misalnya menghentikan proses hukum.
Intimidasi saksi, jaksa, polisi, bahkan hakim.
Kita masih memiliki realitas hukum yang lemah.
Nah, kita berharap bahwa ke depan tentu lahir para penegak hukum yang independen.
Yang bisa menegakkan hukum tanpa ada pengaruh politik.
Tapi hingga saat ini itu belum jadi.
Ini yang mungkin menjadi salah satu pesan kenapa hari ini banyak orang mengenal Munir dan bahkan di social media menjadi trending gitu.
Dan saya kira itu memperlihatkan bahwa masyarakat memiliki kepedulian yang tinggi dan memiliki ekspektasi yang tinggi pada kelembagaan-kelembagaan negara, pada pimpinan negara.
Untuk mengakhiri polemik masalah ini dengan menyelesaikan kasus.
Memastikan orang-orang yang bertanggung dihukum.
Sehingga mereka tidak buat lagi di masa depan.
Dan tidak ada lagi orang-orang yang
Yang sekarang ini kita saksikan di sejumlah wilayah, aktivis lingkungan, atau misalnya jurnalis yang dibunuh tentu dengan metode-metode yang beda.
Kita tidak ingin itu terjadi di Indonesia yang kita cintai sama-sama.
Sepakat soal itu, Bang Usman.
Saya ke Pak Ahmad Taufan Damanik.
Terakhir, artinya ke Anda ekspektasi yang tinggi juga diletakkan ke lembaga Komnas HAM.
Bagaimana kemudian sekali lagi langkah yang akan diambil ke depan.
Termasuk juga kabar sudah menyurati Presiden ya, Pak Taufan, untuk mempercepat penanganan kasus ini.
Itu seperti apa?
Ya, itu kan terkait dengan rekomendasi.
Walaupun sebelum itu sebetulnya kami pernah mengirim surat juga sebelum ada rekomendasi itu ya.
Jadi surat kepada presiden itu sudah yang kali yang kedua.
Termasuk juga dulu mempertanyakan dokumen yang hilang itu ya kepada presiden.
Yang kedua, tadi paripurna memutuskan tanggal 7 September adalah hari perlindungan pejuang hak asasi manusia.
Kami ambil tanggal 7 September itu bukan berarti kita tidak menghormati atau mengapresiasi pejuang HAM yang lain.
Misalnya ada Jafar Sidik Hamzah misalnya di Aceh.
Ada Marsinah, ada Udin, dan lain-lain.
Munir ini kita anggap sebagai pejuang hak asasi manusia yang dia memperjuangkan berbagai dimensi hak asasi manusia.
Dia mewakili hampir seluruh dimensi dimensi asasi manusia.
Makanya kita anggap itu, kita ambil itu tanggal 7 September.
Tapi sekaligus juga menghormati pejuang-pejuang hak asasi manusia yang lain.
itu keputusan yang kedua
Kemudian yang ketiga, kita membentuk tim pemantauan sekarang ini.
Tempoh hari kan dari tim kajian yang dipimpin oleh Sandrayati Moniaga.
Makanya tadi saya katakan, saya mengklarifikasi bukan pernyataan Bung Usman sebetulnya.
Tapi preview dalam ketika kita mau mulai diskusi ini kan dikatakan bahwa ada perdebatan di Komnas HAM antara komisioner yang setuju ini HAM berat atau tidak setuju ini HAM berat.
Belum bisa dikatakan seperti itu karena sebetulnya sekarang baru tahap untuk mendiskusikan apakah kita mau melakukan penyelidikan pemantauan.
Atau langsung misalnya menggunakan Undang-Undang 26 sebagaimana direkomendasikan, atau seperti apa?
Perdebatannya di situ.
Dan karena itu dalam perdebatan memang banyak bicara mengenai argumentasi hukum dan lain-lain.
Bukan bicara fakta.
Karena fakta kami melihat sebetulnya apa yang dikumpulkan oleh TPF itu dan hasil hasil persidangan itu sudah sangat banyak sekali ya.
Terang benderang misalnya bagaimana institusi negara secara berlapis itu terlibat di dalam proses pembunuhan saudara Munir.
Tapi ada hal-hal yang memang ahli-ahli hukum berdebat mengenai unsur meluas terhadap kasus ini kan itu.
Jangan kita putuskan begitu saja, tapi kemudian nanti di belakang hari ada kontroversi yang berkait dengan argumen hukum.
Itu kita perkuat.
Nah, kalau kemudian sekarang sudah masuk kepada rekomendasi yang tadi diputuskan siang tadi.
Itu soal tim penyelidikan pemantauan.
Maka apa yang dikatakan oleh Busman akan kita lakukan.
Kita akan memanggil saksi-saksi.
Kita akan memanggil orang orang yang terkait dengan masalah ini termasuk mengumpulkan bahan bahan.
Dari situlah nanti kita jatuh pada kesimpulan.
Misalnya kalau temuan ini ternyata sangat kuat.
lantas kita akan gunakan undang undang dua puluh enam
Itu seperti kasus Paniai.
39 baru kita mulai, kita menemukan indikasi yang kuat, kita langsung menggunakan Undang-Undang 32.
Dan dari situ kami berkesimpulan memang kasus Pania adalah pelanggaran HAM yang berat.
Jadi kesimpulan mengenai apakah ini HAM berat atau tidak setelah proses itu semua dilalui gitu.
Memang betul tidak ada ketentuan harus Undang Undang 39 dulu.
Baru undang-undang keluar, nggak ada.
Atau sebaliknya, itu tidak ada juga ketentuan itu.
Itu merupakan istihad dari masing masing komisioner.
Dulu zamannya Bang Hakim almarhum misalnya seperti apa.
Di zaman saya seperti apa.
Sebetulnya itu tergantung pada ijtihad masing masing komisionernya.
Tapi yang jelas tujuannya adalah untuk mencari kebenaran.
Oke, baik Bang Taufan. Baik.
Baik, Pak Taufan.
Terima kasih banyak Bang Usman, Pak Ahmad Taufan Damanik, Bang Habibur Rahman untuk diskusi yang sangat menarik malam hari ini.
Di 17 tahun.
Kasus kematian almarhum Munir.
Mari kita lihat bersama bagaimana goodwill, political will dari semua pihak untuk bisa mengungkap kasus ini sampai ke aktor utamanya.
Terima kasih banyak Bapak Bapak, selamat malam, sehat selalu.
Terima kasih banyak.